Setelah cukup lama menjadi teka-teki, akhirnya lokasi ajang balapan Formula E diputuskan dihelat di kawasan wisata Ancol, Jakarta Utara.
Ancol dinilai memadai, ikonik dan tidak mengganggu fasilitas umum saat ajang ini berlangsung pada 4 Juni mendatang.
Dinilai representatif dan ikonik, kawasan wisata Ancol dipilih sebagai tempat penyelenggaraan ajang seri balapan Formula E 2020 pada 4 Juni 2022 mendatang. Momentum ini sangat luar biasa tentunya.
Keputusan dipilihnya Ancol untuk sirkuit Jakarta E-Prix diumumkan Ketua Pelaksana Formula E Jakarta Ahmad Sahroni di Ancol Rabu pagi setelah mendapat persetujuan dari Federation Internationale de Automobile atau FIA dan Formula E Operations atau FEO.
Ya, barulah tadi pagi diberikan approval sirkuit untuk penyelenggaraan Formula E di Jakarta adalah di Ancol.
Ancol adalah tempat yang dinamis, yang ikoniknya Jakarta, dan tempat tidak mengganggu prasarana masyarakat, prasarana jalan masyarakat yang lain. Tertutup untuk
Pelaksanaannya pada event yang satu hari pada saat Juni tanggal 4 2022. Trek Formula E di area wisata Ancol yang mengusung konsep balapan jalan raya akan memiliki lintasan sepanjang 2,4 km dengan lebar jalan 16 meter yang melintasi gedung Ancol Mall dan kawasan pantai.
Sirkuit Ancol memiliki 18 tikungan dan trek lurus sejauh 600 meter dengan arah lintasan clockwise atau searah jarum jam.
Menurut mantan pembalap mobil Ananda Mikola,
Yang turut mendampingi FIA dan FIO saat pemilihan lokasi sirkuit Jakarta E-Prix.
Trek di Ancol juga akan dibuat menantang bagi para pembalap dari 12 tim yang akan bertanding.
Dan pada saat kemarin survei juga beliau bilang bahwa ini akan menjadi salah satu sirkuit yang terbaik untuk Formula E.
Karena di beberapa tempat akan ada perubahan elevasi yang mana ada sedikit naik, sedikit turun.
Dan juga ada sedikit ada tikungan fast corner, ada slow cornernya juga.
Nantinya, jalan di area yang akan dibangun sirkuit akan diaspal ulang.
Sementara lahan-lahan yang kini masih kosong dan digunakan sebagai area parkir juga akan dijadikan lintasan sesuai skema yang sudah dibuat.
Di kawasan wisata Ancol yang juga dekat dengan Jakarta International Stadium.
Ahmad Saroni menyatakan, seri balapan Formula E di Ancol ini menelan biaya hingga 100 miliar rupiah.
Ia menegaskan ajang balapan ini tidak menggunakan biaya APBD. Iya. Membangun sirkuit
Melainkan sepenuhnya dari Jakarta Propertindo yang melibatkan pihak sponsor.
Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.